Anda kembali di CNN Indonesia Prime News, saya Reinhard Sirait.
Setelah kemunculan Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI yang dimotori oleh Din Syamsuddin.
Kini muncullah Kerapatan Indonesia Tanah Air atau KITA yang berisi ex-relawan Jokowi Maruf Amin.
Lalu apakah munculnya kita sebagai bentuk mendowngrade pihak yang kritis terhadap pemerintah?
Atau hanya sebagai bentuk untuk demokrasi?
Kita akan bahas malam hari ini setelah kami terbitlah kita.
Nah, sebetulnya gerakan-gerakan ini untuk siapa?
Digelorakan belakangan ini atau dibentuk ya kepada publik.
Kita akan bahas malam hari ini, sudah bergabung bersama kami dari luar studio.
Ada Maman Imanul Haq, Koordinator Kerapatan Indonesia Tanah Air atau KITA.
Selamat malam, Kang Maman.
Selamat malam, Bang Renhat.
Dan ada Bung Refli Harun, deklarator dari Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI.
Bung Refli, selamat malam.
Iya, selamat malam. Assalamualaikum.
Dan di antara kita dan kami, saya ada Kang Ujang Komarudin, Direktur Eksekutif Indonesia Political Review.
Selamat malam, Kang Ujang.
Selamat malam Bang Reinhard. Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam. Baik, jadi Bapak-bapak, pekan ini kita ada dua deklarasi.
Ada kami, kemudian ada kita.
Saya ke Kang Maman dulu.
Meskipun Kang Maman sudah mungkin beberapa kali menyampaikan bahwa kita ini bukan tandingan dari kami.
Tapi yakin begitu benar Kang Maman bahwa kita ini bukan sebagai deklarasi tandingan dari kami.
Yang sebelumnya Bang Refli dan kawan-kawan sudah deklarasikan.
Ya, tanggal 19 Agustus, ex-relawan Jokowi Ma'ruf Amin berkumpul untuk syukur Indonesia Merdeka ke-75.
Dan sekaligus jelang 1 Muharram 1442 Hijriah.
Nah, saat itulah tiba-tiba secara spontan tercetus kita, Kerapatan Indonesia Tanah Air.
Dan itu menjadi filosofis sejarah bahwa pada tahun 28 para pemuda membuat kerapatan.
Dan mengingatkan kita tentang sebuah komitmen ke tanah air kita, yaitu Indonesia.
Kerapatan artinya solidaritas, artinya kita menyatu, mencintai Indonesia ini.
Mencintai tanah air adalah komitmen dari keimanan kita.
Nah, ketika itu dideklarasikan, tidak ada terbesit sedikit pun kita ingin menandingi teman-teman yang deklarasi kami.
Tapi kami berpikir bahwa kita ingin mengukuhkan kembali bahwa tidak perlu ada kami.
Tidak perlu ada kamu, tapi kita Indonesia.
Nah, tidak perlu ada kami, tidak perlu ada kamu.
Ini bisa jadi kemudian ditangkap sebagai sindiran juga nih Kang Maman, tidak perlu ada kami.
Sementara kan kami sudah dideklarasikan begitu. Bukan seperti itu maksudnya Kang Maman, atau bagaimana?
Dalam alam demokrasi boleh-boleh saja kita menafsirkan apa pun.
Tetapi tentu kami sebagai anak-anak muda ingin melihat para sesepuh itu mampu menjadi seorang negarawan.
Makanya reposisi kami di kita ini ada tiga.
Pertama, mentransformasikan ekstra lawan Jokowi Maruf Amin.
Setelah Jokowi Maruf Amin terpilih, maka kita harus mentransformasikan menjadi relawan Indonesia.
Menjadi garda Indonesia.
Nah, yang kedua, kita pun ingin menegaskan kembali bahwa sesungguhnya hari ini Indonesia membutuhkan kebersamaan.
Menghadapi pandemi dan kemungkinan resesi.
Maka tidak perlu ada yang mengklaim sebagai kami.
Dan menafikan orang lain yang sudah bekerja.
Orang lain yang saya maksud adalah pemerintah, DPR, MPR, DPD, dan tentu masyarakat.
Kedisiplinan masyarakat, kesadaran kita bahwa pandemi ini bahaya dan kita harus berhadapan, itu menjadi komitmen.
Maka tidak perlu ada kami.
Yang perlu adalah kita Indonesia.
Tidak perlu juga ada deklarasi seperti yang dilakukan oleh Bung Refli dan kawan-kawan di tengah pandemi seperti saat ini menurut Kang Maman?
Konstitusi kita menghormati orang berserikat dan berpendapat.
Itu yang penting bagi saya.
Dan itu adalah menjadi penting bagi pemerintahan.
Ada koreksi dari tokoh-tokoh seperti Pak Din, Pak Gatot.
Tapi koreksi itu sesungguhnya harus diarahkan secara konstruktif dan juga argumentatif.
Tidak perlu ada pencabutan mandat.
Tidak perlu juga ada menyalahkan seolah olah ini hanya salah pemerintah.
Bagaimanapun kita ingin mengatakan, ayo kita bergandeng tangan koreksi.
Mana yang betul-betul perlu dikoreksi.
Sehingga kita bisa membuat.
Pemerintah ini berjalan bekerja keras.
Karena bagaimanapun saya setuju pendapat Prof. Refli misalnya di beberapa kesempatan.
Bahwa demokrasi kita memang butuh kritik yang tajam.
Tetapi kritik yang konstruktif.
Yang di belakangnya itu adalah orang-orang yang memang punya data, punya fakta, dan argumen.
Bukan orang-orang yang sakit hati, merasa tidak mendapat bagian dan lain sebagainya.
Nah, itu yang perlu digarisbawahi.
Bung Refli merasa tersaingikah dengan
Adanya kita ini, apalagi tadi Kang Maman tampaknya sudah agak-agak eksplisit menyampaikan sejumlah kritik terhadap rekan-rekan dari kami sebetulnya.
Kalau kemarin 700 dan sekarang 750.
Sudah 750 kali saya mendengarkan itu.
Kita harus bicara mengenai konsep.
Pembagian peran, pembagian tugas.
Jadi kalau kita bicara tentang.

Jadi kalau political society itu ya ada presiden, ada MPR, ada DPR, DPD, kemudian partai politik ya.
Jadi mereka bicara mengenai ketatanegaraan.
Salah satunya tentu adalah bagaimana berkuasa, kan begitu.
Yang juga memiliki peran tersendiri.
Salah satu perannya adalah peran untuk memberikan gagasan, ide ya.
Kepada penguasa, kepada pemerintah.
Nah, gagasan dan ide itu kan sudah kami sampaikan dalam bentuk misalnya deklarasi 8 poin tuntutan itu.
Dan kalau kita baca 1 dan 8 itu nggak ada bicara tentang pemakzulan dan sakit hati.
Yaitu Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Dan bagaimana mengenforce peran penyelenggara negara.
Tidak hanya presiden, tapi juga MPR, DPR, DPD, dan lain sebagainya. Begitu.
Tapi kan dari poin-poin 8 ini dari kami kan mendesak penyelenggara negara khususnya pemerintah, DPR, DPD, MPR untuk menegakkan penyelenggaraan pengelolaan negara, bla bla bla.
Menuntut pemerintah agar bersungguh-sungguh menanggulangi pandemi COVID-19.
Menuntut pemerintah bertanggung jawab mengatasi resesi ekonomi untuk menyelamatkan rakyat miskin.
Poin-poin ini kan tampaknya jelas sekali.
Intinya adalah memang berseberangan dengan kebijakan pemerintah saat ini.
Bahkan kalau kita lihat komposisi orang-orangnya pun ya bahasanya tadi Kang Maman, jangan-jangan ini barisan sakit hati begitu.
Nah, ini ya ini udah saya dengar ke 750.
Jadi coba lihat baca 8.
Poin itu, di mana yang berseberangan dengan pemerintah.
Justru semua poin itu meminta pemerintah.
Ya mungkin bahasanya ada bahasa meminta, ada bahasa menuntut, itu kan variasi bahasa.
Tapi semuanya itu dikembalikan kepada penyelenggara negara.
Tidak ada minta misalnya rakyat Indonesia melakukan people power agar meremove pemerintah, menggantikan, enggak kan.
Jadi kalau kita lihat, coba bacalah 1 sampai 8 poin itu.
Justru kita ingin menegakkan apa yang menjadi komitmen bersama kita dengan landasan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Kalau ada penyimpangan misalnya dalam hal penegakan hukum, ya kita ingin kembali.
Penegakan hukum itu jangan sampai ada mafianya, ada diskriminasinya, dan lain sebagainya.
Jadi peran mengingatkan itu adalah peran civil society di mana pun di dunia ini selalu ada yang namanya civil society selain political society.
Dan saya pribadi malah menyambut baik kehadiran kami. Ada juga kalian, walaupun dideklarasikan cuma satu orang saja.
Intinya adalah selain political society, kita justru harus mendorong civil society yang kuat.
Agar kemudian bisa memainkan peran kontrol atau peran mengingatkan kalau misalnya ada hal hal yang perlu diingatkan dari penyelenggara negara begitu.
Tapi dalam pergerakannya, apakah ini
Political movement atau justru moral movement sebetulnya?
Apa sih nilai-nilai yang diperjuangkan oleh Anda berdua antara kita dan juga kami ini? Mungkin Kang Maman dulu deh.
Ya, sama sebenarnya. Poin kedua dalam reposisi kita setelah mentransformasikan relawan Jokowi Amin menjadi relawan Indonesia.
Poin keduanya bahwa kita ini ada dalam politik kesadaran.
Ada gerakan moral, ada gerakan sosial.
Agar kita semua betul-betul menjiwai soal Indonesia.
Hari ini kita menghadapi persoalan serius soal pandemi.
Hari ini kita dihadapkan oleh kemungkinannya resesi.
Makanya kita mengatakan bahwa kita tidak akan pernah jadi partai politik.
Itu harus digarisbawahi.
Walaupun orang-orang di dalamnya ada politisi seperti saya, teman-teman PDIP, teman-teman dari beberapa partai.
Tetapi betul-betul tidak merepresentasikan sebagai partai politik dalam kita ini.
Tetapi betul-betul bergerak.
Dalam poin sebagai politik kesadaran.
Dan itu yang menjadi sangat penting.
Makanya nanti sejarah akan menilai apakah gerakan kita dan kami ini kalau ujung-ujungnya jadi parpol.
Kalau ujung-ujungnya adalah ingin merebut kekuasaan dan lain sebagainya dengan cara yang tidak legal.
Nah itu Pak Prof. Refli Harun yang akan bertanggung jawab.
Beliau yang tahu persis sebagai ahli ketatanegaraan.
Jadi menurut Kang Maman.
Menurut Kang Maman, kami bisa bertransformasi jadi partai politik?
Nah, makanya kita dengar dari Prof. Refli.
Kalau kita dari awal kita reposisi bahwa kita ini tidak akan pernah jadi partai politik.
Kalaupun ada politisi yang masuk ke dalam, maka itu adalah individu-individu yang punya kesadaran untuk terus mengawal dan menjaga Indonesia.
Itu yang terpenting.
Bung Refli, silakan.
Iya, kalau Kang Maman kan sudah ada partai politiknya, ngapain lagi mikir partai.
Nah, Bung Refli kan belum ada.
Kita harus membedakan yang namanya political movement sama moral movement.
Jadi moral movement itu landasannya adalah nilai.
Sementara political movement itu orientasinya adalah kekuasaan.
Kan begitu kalau kita bicara tentang gerakan.
Nah, kami ini berada pada ranah moral movement.
Nah, nilai itulah yang akan diperjuangkan oleh kelompok civil society yang namanya KAMI.
Selain poin poin deklarasi yang 8 tadi, nanti tentu dalam gerak langkah selanjutnya kami akan merumuskan beberapa hal.
Ya, saya kasih contoh misalnya, saya ingin sekali misalnya presidensial threshold dihilangkan.
Nah, itu kan values yang mau diperjuangkan.
Misalnya lagi, itu yang namanya Undang-Undang ITE pasal 27 kalau bisa direvisi.
Toh tidak mungkin yang merevisinya kami sendiri.
Kan merevisinya DPR.
Nanti aspirasinya sampaikan ke kami.
Ke kita melalui Kang Maman ya kan.
Karena Kang Maman DPR.
Tetapi gagasan, ide, pemikiran, opini itu bisa kami hasilkan.
Nah, jadi yang namanya moral movement itu basisnya adalah nilai.
Kalau dia sudah bergerak kepada political movement, misalnya dengan membentuk partai politik.
Lalu kemudian ingin merebut kekuasaan dan lain sebagainya dengan cara konstitusional tentunya.
Secara konstitusional itu kan antara lain.
Tentu dengan pemilu.
Kedua dengan impeachment kan.
Semuanya kan sah prosedural.
Tetapi itu bukan porsinya moral movement.
Makanya saya katakan, kalau dia bermimikri menjadi partai politik, Refli Harun keluar dari kami.
Tapi bisa dipastikan Bang Refli bahwa kami tidak akan menjadi partai politik.
Tapi bisa dipastikan bahwa kami tidak akan bertransformasi nanti jadi partai politik.
Paling tidak itu yang saya dengar dari ketua komite kerjanya.
Dari Din Samsudin ya.
Karena moral movement itu tentu beda dengan partai politik.
Tapi bukan berarti orang partai politik tidak bermoral.
Beda lagi nih.
Kita bicara tentang sebuah garapan.
Antara moral movement yang orientasinya nilai dengan political movement yang orientasinya adalah kekuasaan.
Oke, oke. Sebelum kita menilik lebih jauh lagi antara gerakan ataupun deklarasi kami dan kita.
Meskipun tadi sudah disampaikan juga oleh Kang Maman dan juga Bung Refli.
Saya ke Kang Ujang Komarudin.
Kang Ujang, ini sudah ada deklarasi kami, ada juga kita.
Semua tadi bicara soal civil society dan juga nilai-nilai yang dibawa di dalamnya.
Tapi apakah kita masyarakat hari ini butuh, Kang Ujang?
Ada deklarasi semacam ini, baik kita ataupun kami?
Ya, saya melihat gini, banyak persoalan-persoalan kebangsaan yang hari ini harus kita kritisi.
Misalkan revisi undang undang KPK.
Lalu juga apa namanya revisi Undang-Undang Minerba, kenaikan BPJS.
Dan persoalan pandemi dan lain sebagainya, banyak ini persoalan kebangsaan kita.
Oleh karena itu sebenarnya hadirnya kami itu menurut saya adalah bagian daripada ya kan, untuk membantu menyelesaikan persoalan yang dihadapi pemerintah.
Jadi tidak boleh juga misalkan dituduh makar, ya kan, dituduh yang macam-macam itu sebenarnya.
Ini kan mandul.
Dan tumbuhnya oposisi.
Selain karena dia.
Minoritas katakanlah ya.
Yang kedua juga apa namanya?
Tidak punya kekuatan.
Yang kuat untuk melakukan.
Perjuangan politik bagi partai partai oposisi.
Itu gitu loh. Nah.
Lalu apa yang terjadi? Akhirnya.
Masyarakat tidak punya harapan.
Mohon maaf terhadap DPR.
Terhadap pemerintah. Nah, hari ini kami
Itu muncul. Nah, dalam konteks.
Demokrasi kalau menurut saya ini bagian.
Daripada kalau menurut saya ya.
Secara pribadi gitu, hal yang positif.
Begitu juga lahirnya kita, hal yang positif.
Jangan juga dibenturkan.
Gitu loh, kami dengan kita.
Lalu menjadi sebuah.
Problem. Nah, kedua-duanya saya rasa ingin.
Memberikan solusi agar.
Persoalan-persoalan bangsa tadi paling tidak.
Yang saya sebutkan dan persoalan bangsa lain.
Misalkan soal utang yang sudah 5.000 triliun lebih.
Itu juga bisa selesai, bisa tuntas.
Bagaimana dengan nanti anak cucu kita?
Kira-kira begitu Bang Reinhard. Nah, Kang Maman.
Ini positif ya, baik deklarasi kami dan juga kita.
Apakah ini kemudian juga bisa kembali
Membuat polarisasi antara masyarakat.
Yang sebelumnya sebetulnya pasca pilpres.
Sudah agak-agak mereda dengan.
Dengan apa bergabungnya partai politik, atau justru memang tadi kata
Kang Maman katakan, justru karena.
Oposisinya secara partai politik.
Dianggap kurang kuat sehingga butuh.
Gerakan-gerakan seperti ini lahir.
Ini lahirnya kami dan kita ini justru menambah.
Jurang polarisasi atau
Tadi itu justru sehat sebagai demokrasi.
Kita bahas usai jeda berikut, kami akan segera kembali.
Baik, sebelum ke kami dan ke kita.
Ada Kang Maman dan juga Bung Refli. Saya ke
Ini sehatkah tadi untuk demokrasi? Oke, ada.
Ada apa ya? Ada check and balances kira-kira begitu.
Di sisi lain apakah ini juga sebetulnya
Dalam kondisi seperti saat ini
Membuat kembali jurang.
Polarisasi tidak bahwa ini ada kami, ada kita, apalagi isi isinya adalah sebetulnya.
Kemarin di Pilpres juga cukup sibuk kan sebetulnya.
Polarisasi kan terjadi karena.
kelompok Prabowo dan.
Pak Jokowi. Hari ini kan mereka sudah bersatu.
Nah, kalau hari ini muncul kami itu sebagai kalau saya.
Mereka itu kan katakanlah yang dituduh.
Misalkan tadi barisan sakit, tidak kalau menurut saya.
Mereka itu kan kelompok intelektual.
Yang mereka juga memiliki banyak pengalaman di pemerintahan.
Jadi sesungguhnya ketika mereka ingin berkontribusi dengan cara yang lain.
Misalkan tadi ya, ini membentuk gerakan.
Civil society yang kuat.

itu harus kita dukung
Salah dalam konteks demokrasi.
Dan apakah akan menjadi bagian daripada proses polarisasi di masyarakat?
Saya punya keyakinan tidak.
Mereka itu kan orang orang pandai juga.
Orang pintar dan orang-orang hebat.
Tentu saya ingin menggarisbawahi.
Mereka hadir ingin membantu pemerintah gitu kan dalam konteks yang lain gitu.
Mendorong katakanlah pemerintah agar berlaku bekerja baik.
Hal ini kan kita tadi.
Saya katakan banyak persoalan persoalan bangsa yang hari ini belum tuntas.
Dan itu harus dituntaskan.
Ini menjadi penting.
Nah, karena tidak ada check and balances di DPR.
Di parlemen itu dikuasai oleh partai pemerintah.
Ini yang menjadi kekuatan pendorong kaum kaum intelektual yang muncul dalam gerakan kami itu.
Oke, kalau kita bagaimana Kang Ujang?
Kita juga sama lah kalau menurut saya.
Kalau memang Kang Maman dan teman teman gitu ya.
Melakukan sama tadi membantu pemerintah.
Merupakan hal yang positif juga.
Nah, oleh karena itu kehadiran keduanya adalah bagian daripada salah satu pendorong agar demokrasi itu hidup.
Bukan menambah tadi polarisasi di masyarakat.
Saya punya keyakinan.
Kalau kami itu besar gitu loh, ya itu juga akan membantu pemerintah.
Lalu kalau kita juga besar, itu juga akan menolong pemerintah.
Jadi dua-duanya juga tidak boleh dipertentangkan.
Kami dengan gagasannya.
Kita dengan katakannya tadi ya, dengan ide-idenya gitu.
Itu juga sama sama ingin membantu pemerintah.
Nah, saya punya keyakinan. Nah,
Polarisasi itu tidak akan terkristal, tidak akan terbentuk dengan adanya kami dan kita ini.
Justru memberikan solusi gitu dengan caranya masing-masing.
Yang satu misalkan kami di pihak non pemerintahan.
Yang kedua, kita itu lebih dekat kepada pemerintahan kalau bahasa saya. Jadi
Dua-duanya bisa solutif begitu, Bang Refli ya, dan Kang Maman.
Oke, Kang Maman lebih dekat dengan pemerintahan.
Kalau yang lebih dekat dengan pemerintahan, solusinya membantunya seperti apa lagi, Kang Maman?
Ya, kita sebenarnya tetap mengkritisi pemerintahan.
Tapi cara kita mengkritik tentu dengan cara kerja.
Bukan sekedar demo, bukan hanya prihatin.
Bukan hanya dengan kata-kata pembelahan dan lain sebagainya.
Nah, itulah yang sebenarnya pada reposisi ketiga kita yang mengatakan.
Kita ini menjadi teman sejati bagi siapa pun yang mengawal tujuan kita berbangsa dan bernegara.
Nah, makanya agenda-agenda kita secara keseluruhan.
Itu lebih kepada bagaimana merajut kembali semangat kebersamaan untuk menghadapi pandemi.
Misalnya besok saya di Medan ada 10 orang akan mengukuhkan kembali komitmen dan tetap dengan semangat.
Kita datang ke Jogja dan kita mengadakan Zoom tiap hari Rabu.
Webinar dan sebagainya tentang ketahanan pangan.
Tentang bagaimana pariwisata berbasis komunitas.
Bagaimana kita hari ini menggerakkan pertanian lewat.
Berbagai hal termasuk para santri pesantren bergerak.
Ada beberapa pendeta ikut serta.
Dan ini menurut saya menjadi sangat penting bagi kita.
Karena bagaimanapun demo itu sesuatu yang tidak perlu hari ini adalah bagaimana memberi masukan pemerintah dengan kerja yang jelas.
Dan masyarakat akan kuat.
Ini ada 8 poin tuntutan dari kami yang kemarin sudah di.
Bacakan, mungkin Kang Maman juga sudah baca ya.
Apa tanggapan dari kita, dari Kang Maman terhadap poin-poin yang dilontarkan oleh
Teman-teman dari kami.
Sekali lagi kita mengapresiasi ya, 8 poin yang diusulkan oleh kami.
Cuman ada dua poin yang sedikit mengganjal.
Satu soal bahwa seolah olah pandemi ini adalah salah pemerintah dalam penanganannya.
Padahal kami misalnya kita di DPR terus mensupport pemerintah.
Baik itu dari regulasi atau anggaran.
Nah, kita pun melakukan edukasi di tengah masyarakat.
Agar mereka tetap disiplin, memakai masker, menjaga kesehatan.
Kita pun masuk menjadi ke pesantren-pesantren.
Termasuk juga ke daerah daerah lewat jaringan relawan relawan kemarin itu.
Untuk lalu membuat apa yang disebut dengan komunitas-komunitas belajar.
Menyiapkan wifi yang gratis.
Yang itu hari ini belum bisa dilakukan oleh pemerintah secara keseluruhan.
Nah, poin kedua yang kita kritisi dari usulan teman-teman kami itu.
Adalah soal bagaimana mendesak DPR, MPR, DPD.
Seolah olah kita tidak bekerja, padahal saya adalah badan anggota kajian di MPR.
Mengkaji bagaimana dampak dari pandemi.
Ada badan kajian yang khusus membahas tentang desa, tentang cipta kerja dan lain sebagainya.
Ini ingin mengatakan bahwa hari ini pemerintah.
DPR, MPR sudah bekerja.
Tinggal hari ini kita pun semua bekerja keras menghadapi pandemi.
Dan kemungkinan adanya resesi.
Dan saya yakin Indonesia akan bisa menghadapi pandemi.
Dan juga tidak akan sampai resesi.
Beda misalnya dengan Korea, dengan Singapura.
Kita masih ada kekuatan ketahanan pangan lewat kearifan-kearifan lokal.
Dan itu menjadi penting bagi kita.
Oke, jadi ada dua poin yang

Dari 8 poin yang dituntutan yang disampaikan oleh kami ya, Kang.
Oke, tapi bagaimana bisa memastikan bahwa sebagai organisasi yang
Bahasanya Kang Ujang tadi dekat dengan pemerintah.
Loh, kita terus mengkritisi pemerintah.
Misalnya kita melakukan ketahanan pangan lewat mengumpulkan pesantren-pesantren.
Ada yang namanya pertanian pertanian.
Dan itu untuk mengatakan bahwa pemerintah masih belum maksimal.
Dalam soal ketahanan pangan.
Kita pun menyediakan apa yang disebut dengan sanggar-sanggar belajar.
Meminta agar orang-orang yang tidak memiliki akses internet bisa gabung di kita.
Seperti yang dilakukan di beberapa relawan seperti di Jogja dan lain sebagainya.
Itu kan membantu pemerintah terus mengkritisi bahwa pemerintah kita.
Punya birokrat yang masih lelet, maka perlu ada reformasi birokrasi.
Data dan juga data yang masih amburadul, perlu validasi data.
Makanya di kita ada khusus.
Gugus Karsa yang mengurus soal validasi data.
Memberikan masukan ke pemerintah sehingga jalur bansos.
Sehingga jalur bantuan-bantuan di pandemi ini sehingga jelas.
Kalau pemerintah top down, maka kita ada bottom up.
Selalu memberikan respon untuk memperlihatkan ini loh.
Orang miskin yang belum kebagian ini loh.
Kelompok orang yang tidak menerima bantuan dari pemerintah.
Dan itu lebih konstruktif. Pemerintah pun butuh sebenarnya masukan dari masyarakat.
Sehingga betul-betul seluruh bantuan itu sampai.

Oke, Bung Refli, dua poin tadi yang disoroti oleh Kang Maman dari tuntutan kami.
Tanggapan dari Anda, Bung Refli?
Ya, ini ada kerancuan berpikir ya, kerancuan paradigmatik ya.
Yang kita tuju itu adalah pemerintah, penguasa begitu.
Tapi rupanya yang menanggapi adalah civil society yang lainnya.
Civil society yang rasa pemerintah juga kan begitu.
Nah, menurut saya.
Menurut saya ini hal yang ya tantangan juga nanti bagi kami.
Tapi begini, saya bicara tentang division of labor ya.
Division of labor itu begini, pembagian tugas, pembagian kerja.
Jadi kalau misalnya ada kelompok masyarakat yang ingin kerja.
Katakanlah menyalurkan bantuan ke desa desa, ya silahkan.
Kemudian ada yang juga kemudian membuat database, ya silahkan.
Yang mau membantu Kementerian Desa ya silahkan.
Nah, kami tentu dengan porsinya sendiri.
Karena kan kami kan tidak memiliki akses kekuasaan seperti halnya kita ya.
Yang barangkali mudah sekali untuk kemudian mendapatkan fasilitas atau komunikasi dengan kekuasaan.
Karena itu menurut saya kalau kita bicara tentang performance, ya mungkin kita dan kami akan berbeda performance-nya.
Kalau kita mungkin lebih dekat dengan pemerintah, kalau kami barangkali jauh lebih akan kritis kepada pemerintah.
Nah, bagaimana manfaatnya?
Manfaatnya itu kalau pemerintah kita baik.
Saya baru baca-baca nih Jaksa Pinangki yang terima suap 7,4 miliar.
Ini kan masalah di pemerintahan kan.
Siapa bilang yang namanya jaksa itu bukan bagian dari pemerintahan?
Jadi kalau kita bicara tentang kritis, masih banyak kebobrokan di pemerintahan yang harus kita kritis dengan kuat, dengan keras.
Tanpa kemudian harus berpikir bahwa kita akan ada gerakan politik.
Tapi ini memberikan penyadaran yang kuat bagi kita.
Bahwa mafia hukum, mafia hutan, dan lain sebagainya itu real terjadi, bukan tidak ada.
jadi masalah kita bukan hanya soal penyaluran bantuan atau covid sembilan belas
tapi bagaimana membuat bernegara yang clean government good governance

oke nah tapi kami ini nanti seperti apa apakah kemudian memang hanya akan ada di era presiden joko widodo yang memang mungkin hanya di periode terakhir ini atau nanti
Oke, nah tapi kami ini nanti seperti apa? Apakah kemudian memang hanya akan ada di era Presiden Joko Widodo yang memang mungkin hanya di periode terakhir ini?
Nanti setelah ini presiden siapa pun kami akan tetap ada dan akan tetap kritisi seperti ini begitu, Pak.
Ya, kita kan tidak bisa memikirkan masa depan ya.
Yang kita pikirkan adalah saat ini eksistensi kami adalah kelompok civil society.
Yang kemudian akan menelurkan ide, gagasan-gagasan yang terkait dengan bidang-bidang sosial, ekonomi, politik, hankam, dan lain sebagainya.

sesuai dengan kemampuan kami
Tidak semua kita punya expertise di sana.
Nanti ide dan gagasan itulah yang akan disampaikan kepada pihak pihak yang berkepentingan.
Tidak hanya kepada pemerintahan Jokowi, bisa juga ke MPR, ke DPR, ke DPD, ke MK, ke MA, ya kan.
Semua stakeholder yang memang berwenang berkuasa untuk menelurkan sebuah kebijakan atau keputusan.
Pasca Presiden Jokowi nanti ya kita lihat mudah-mudahan bisa.
Sustainable sebagai gerakan moral, moral force.
Tapi kalau bermimikri menjadi political movement, ya saya katakan saya pasti akan menarik diri kan begitu.
Karena itulah komitmen moral saya adalah untuk menjaga bahwa kami ini tetap pada aras moral movement.
Dan perjuangannya adalah perjuangan nilai, bukan perjuangan untuk mendukung seseorang atau menaikkan seseorang.
Kang Ujang melihat aromanya ini benar aroma moral movement tidak kedua-duanya?
Iyalah, kita positif saja.
Oh, positif saja.
Memang ini, ketika ada kaum intelektual, para aktivis, anak bangsa gitu yang peduli terhadap bangsanya.
Membentuk kami, lalu membentuk kita, itu kan hal yang positif yang harus kita apresiasi.
Tentu tadi kata Bang Refli ya, pembagian tugas itulah sebenarnya.
Nah, sesungguhnya yang paling penting di hari ini di bangsa ini ketika misalkan partai politiknya sudah dikuasai.
Oleh pemerintah gitu ya. Hanya menyisakan PKS itu pun kadang-kadang kalau terkait dengan.
Misalkan penambahan jabatan pimpinan MPR lalu juga ikut juga gitu ya, tidak menjadi oposisi gitu.
Nah, ini juga kebutuhan kami itu harus hadir di situ untuk sebagai bukan hanya tadi ya civil society yang hanya untuk gerakan moral.
Tapi juga menjadi gerakan politik.
ya sesungguhnya kan begini
Begini, politik itu kan tidak harus di partai politik.
Tapi gini, menjadi kelompok penekan gitu.
Hari ini kan gini, hari ini jujur saja tidak banyak masyarakat kaum intelektual, aktivis yang berani dengan terang-terangan, ya kan, katakanlah dalam tanda petik ingin mengkritik pemerintah.
Nah, hari ini tuh kami itu penting gitu loh keberadaannya.
Jadi jangan juga dinafikan, jangan juga misalkan dibusuk-busuki atau diretas.
Twitter, IT dan lain sebagainya.
Ya, ini sebenarnya positif bagi bangsa ini.
Oleh karena itu saya bilang bukan hanya tadi gerakan civil society yang paling penting di bangsa ini dalam konteks pemerintahan Jokowi hari ini.
Tapi juga bagaimana menjadi kelompok penekan gitu.
Karena apa? Partai politik sudah tidak hadir dalam konteks perjuangan rakyat.
Kenapa? Kami merasakan ya sebagai rakyat kecil ya, kami di dunia kampus gitu, banyak keluhan gitu, banyak persoalan.
Banyak aspirasi yang tidak diserap oleh DPR dan pemerintah.
Kemarin saya sekitar 2 bulan yang lalu, ini cerita saja ya.
Ada pembantu saya, lalu sepupunya itu melahirkan, lalu suaminya kena PHK, tidak bisa makan.
Melahirkan dalam keadaan tidak punya uang.
Ini kan miris loh.
Ini bagian persoalan bangsa harus kita selesaikan.
Ini ada rakyat yang tidak bisa makan.
Suaminya di PHK.
Dia sedang melahirkan.
Kan ini miris bagi kita semua.
Oleh karena itu hari ini momentum gitu loh.
Adanya kami, adanya kita ini sesungguhnya memberi kekuatan dorongan kepada pemerintah.
Ya kalau pemerintah jalannya salah, ya kan, atau ugal-ugalan, atau ada abuse of power, ya kita luruskan.
Bukan hanya kami yang bertugas untuk itu.
Kita semua rakyat Indonesia.
Bukan hanya kita juga tadi yang.
Yang katakanlah memberi sumbangsi terhadap pemerintah yang dekat itu gitu.
Kita semua rakyat Indonesia mengawal bersama sama proses demokratisasi di Indonesia ini.
Bagi saya sering juga diwawancara oleh TV, oleh radio, oleh media online dan sebagainya.
Merasakan ada persoalan kebangsaan yang tidak tuntas.
Ada masalah-masalah kebangsaan ya yang hari ini makin memburuk gitu.
Nah, ini tugas Kang Maman ya.
Yang saya rasa beliau sebagai anggota DPR yang tentu.
Itu punya komitmen besar untuk mendukung rakyat dan dalam konteks pembangunan bangsa dan negara ini.
Jadi sesungguhnya kita penting kehadiran kami dan kita itu.
Oke, Kang Maman, tanggapan Kang Maman dari apa yang disampaikan oleh Kang Ujang tadi.
Jadi begini, kalau kemudian lahir gerakan seperti ini karena memang secara politik.
Kang Maman kan juga politisi dari partai politik juga.
Ini tidak ada lagi saluran aspirasinya karena hampir semua partai politik sekarang ada di kubunya Kang Maman ini di pemerintahan.
Ya, tentu saya setuju apa yang dikatakan oleh Kang Ujang.
Bahwa kita perlu terus mengkritisi jalannya pemerintahan.
Tapi tentu jalur kritik kita adalah prinsip bernegara itu berkonstitusi.
Maka konstitusi itu yang harus kita kawal bersama.
Pemerintahan ini ibarat sebuah gerbong kereta api.
Di mana kereta api itu harus terus ada di jalur konstitusi.
Nah, selama dia di jalur konstitusi dan bekerja, kita harus mendukung di dalamnya.
Ini pun menjadi hal yang menarik bahwa sungguhnya partai-partai politik pun telah bekerja.
DPR, MPR, DPD, dan semua lembaga negara bekerja.
Tetapi jujur, perbedaan penting antara kami dengan kita adalah.
Kalau kami seperti Pak Prof. Refli barusan bekerja untuk hari ini.
Tetapi ada masa lalu.
Kelompok orang-orang yang mungkin punya masa lalu.
Kenapa misalnya Jenderal Gatot tidak berpikir secara konstruktif ketika jadi panglima?
Kenapa Pak Din?
Yang punya kesempatan itu dulu tidak melakukan itu.
Nah kalau kita jelas, kita berdiri hari ini untuk menatap masa depan.
Bahwa hari ini kita menghadapi pandemi, bahwa hari ini kita kata Kang Ujang tadi,
Menghadapi persoalan kebangsaan, tapi ingat bahwa kita pun harus menjadi negara yang maju.
Keluar dari pandemi ini, berhadapan krisis dan lain sebagainya.
Dan poin tuntutan kita terhadap pemerintah itu sudah jelas.
Yang kedua, harmonisasi koordinasi dan komunikasi antar kepala lembaga pemerintah.
Dan yang ketiga adalah validasi data.
Tiga poin itu kita ungkapkan lewat apa yang disebut dalam kami dengan gugus karsa.
Sehingga di beberapa tempat kita langsung bisa menyalurkan langsung ke kementerian.
Bisa lewat DPR, karena jalur-jalur komunikasi itu lebih mudah.
Tidak lewat hanya sekedar media sosial.
Kita bisa langsung hari ini, zamannya Jokowi ada zaman keterbukaan.
Zamannya Jokowi lah zaman di mana kita bisa mengungkapkan apa pun.
Ini kesempatan bagi orang-orang hebat di kami untuk lalu lebih mudah memberikan masukan kepada anak-anak muda.
Yang kebetulan hari ini memimpin lembaga-lembaga negara.
Itu yang penting menurut saya.
Oke, Kang Maman, saya ingin Kang Maman menanggapi juga karena tadi juga di-mention soal Pak Gatot ya.
Kemarin Pak Gatot juga sempat menyinggung ini karena.
Bicara soal Indonesia ini ada.
Proxy war begitu yang diperburuk karena berkembangnya oligarki kekuasaan.
Tanggapan Kang Maman seperti apa?
Sekali lagi, kritik-kritik yang konstruktif itu bagus.
Kita mengkritisi agar partai politik lebih banyak untuk memperkuat kaderisasi.
Memperkuat kembali ideologi kebangsaan.
Memperkuat kembali bahwa kita sudah punya Pancasila yang menjadi ideologi kebangsaan.
Dan mengukuhkan untuk memegang NKRI.
Saya rasa kritik kritik itu baik.
Tetapi tidak perlu lalu menakut-nakuti.
Seolah-olah masih ada bahaya-bahaya ideologi yang lain.
Karena sungguhnya yang menghancurkan Indonesia itu bukan orang lain.
Tetapi ketakutan dari diri kita sendiri.
Yang karena dia tidak memiliki dalam tanda kutip akses kekuasaan.
Akhirnya dia seolah-olah negara ini akan hancur, pemerintahan ini tidak bekerja.
Lembaga negara seolah tidak ada.
Bahwa ada yang perlu dikoreksi, koreksi.
Bahwa ada yang menyimpang, kita luruskan.
Dan itu yang terpenting.
Sehingga masyarakat betul-betul merasa.
Bahwa gerakan ini betul-betul gerakan moral.
Kami tidak ingin gerakan apa pun ya.
Kami atau apa pun.
Itu dalam bahasa Sayyidina Ali sebagai gerakan yang kalimatul haq urida bihal batil.
Kebenaran yang didengungkan.
Tetapi di belakangnya ada agenda yang hanya mampu mengkritisi.
Tapi gagal memberikan argumen yang konstruktif.
Oke, nah Kang Ujang, kita break terlebih dahulu.
Kang Maman dan juga Bung Refli. Usai jeda saya akan Kang Ujang.
Ini kita bicara ke depan kemudian Kang Ujang.
Baik kita ataupun kami.
Tidak dicap atau distigma sebagai yang satu adalah corong pemerintah.
Yang satu adalah barisan oposan begitu.
Oke, nanti dijawab oleh Bang Refli juga.
Dijawab juga oleh Bang Refli.
Kita break terlebih dahulu ya.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Langsung Bang Refli untuk menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Kang Maman, silakan.
Jadi begini, saya merasa heran dengan Kang Maman.
Dari tadi menyerang kami terus ya.
Karena begini, kalau kita bicara tentang civil society ya.
Saya sudah katakan civil society itu ada division of labor.
Kalau kita orientasi sosial ekonomi politiknya seperti yang Kang Maman katakan, ya silahkan.
Tapi kami punya orientasi sendiri.
Jangan sampai kita mengalami tragedi civil society ya.
Yang terjadi pada era era otoritarian.
Yaitu negara menciptakan satu civil society untuk menghantam civil society lainnya.
Jadi secara sengaja diciptakan satu civil society agar civil society lainnya itu bisa diadu.
Nah, ini tidak produktif bagi kita berbangsa dan bernegara dan menjalankan peran social control kita sebagai civil society.
Karena begini, civil society itu bukan the state, bukan negara yang punya fasilitas.
Yang punya financial resources, yang menguasai semua state apparatus.
Dia kekuatannya hanya moral.
Karena kekuatannya moral, maka adanya di ide dan gagasan.
Dia tidak menggantikan fungsi negara.
Jadi kalau misalnya disuruh membagi sembako ke daerah-daerah dan lain sebagainya.
Ya itu kan fungsi NGO kalau misalnya dibawa di luar state.
Tapi ini adalah sebuah perkumpulan gagasan, ide.
Agar kemudian bisa memberikan kontribusi terutama pemikiran kepada kebaikan bangsa dan negara.
Dan terutama mencegah.
Penyimpangan-penyimpangan the state atau penguasa atau pemerintah.
Yang dalam bahasa Kang Maman seolah-olah everything is okay.
Jadi ada beberapa hal yang harus kita kritisi, baik dalam bidang politik, ekonomi, sosial, budaya, hukum.
Contohnya banyak, undang-undang Minerba dan lain sebagainya, Jaksa Pinangki dan lain sebagainya.
Joko Chandra dan lain sebagainya dan lain sebagainya.
Itu semua memberikan concern bagi kita untuk berperan sebagai civil society.
Dan soal motivasi masa lalu dan lain sebagainya, kita kan berbaik sangka, Kang Maman ya.
Jadi kita tidak perlu kemudian mengungkap atau mengutak atik masa lalu orang.
Yang penting adalah apa yang dilakukannya, apa yang diperbuatnya hari ini, apakah konstruktif atau tidak.
Kalau kita bicara masa lalu, Umar bin Khattab lebih dajjal daripada kita semua.
Ketika dia enlightened, tercerahkan, dia bisa memberikan sebuah pemikiran, tindakan yang baik bagi Islam dan peradaban.
oke sebelum nanti direspon oleh kang maman
Bung Refli mau mengatakan bahwa kita berpotensi untuk menjadi organisasi yang dibentuk secara sengaja untuk melawan organisasi yang sudah ada dalam hal ini adalah kami?
Saya khawatirkan begitu.
Kenapa Anda bisa kemudian berpikir bisa dikhawatirkan seperti itu?
Karena narasi-narasi yang disampaikan Kang Maman itu adalah narasi yang selalu menyerang dan menegasikan kami. Padahal
Kan kami tidak pernah menegasikan kita.
Karena kita mengatakan division of labor. Silakan kita bekerja, biarkan kami bekerja.
Jadi soal the effectiveness, saya hanya berdoa mudah-mudahan kita efektif, kami juga efektif.
Maka nanti goalnya, objektifnya kebaikan bagi bangsa dan negara ini.
Tapi kalau kita bicara tentang paradigma berpikir.

Itu tidak boleh menyamakan antara bangsa, negara, dan penguasa atau pemerintah.
Bangsa dan negara itu harus remain tetap ya, tidak pernah berubah.
Tapi kan penguasa pemerintah kan bisa berubah.
Sekarang Kang Maman bagian dari pemerintah partainya.
Karena yang namanya pemerintah itu bisa saja bergulir kapan saja.
Dan tidak harus menunggu jadwal pemilu.
Hari ini pun bisa PKB memutuskan keluar dari koalisi pemerintah.
Dan kemudian statementnya tiba-tiba setiap saat mengendorse kami.
Bisa jadi begitu.
Tapi yang paling penting kita hormati division of labor, pembagian kerja di antara kita.
Begitu Kang Maman.
Kami juga bisa dong berarti kayak gitu, Bung Refli.
Artinya kami juga bisa juga nanti kalau kemudian tiba tiba orang orangnya.
Kita kan politik dinamis.
Kemudian ada yang masuk ke pemerintahan atau di 2024 kemudian bertransformasi.
Begitu artinya bisa juga dong?
Ya, kita harus.
Kita harus lihat jati diri sebuah civil society.
Kalau ada orang-orang dalam civil society itu kemudian direkrut ke pemerintahan.
Maka dia harus dilepas.
Karena kemudian civil society itu tidak bisa lagi memelihara jarak dengan kekuasaan.
Karena kalau civil society tidak bisa memelihara jarak dengan kekuasaan,
Maka dia tidak bisa dibedakan antara civil society sebagai pengontrol.
Dengan agen dari negara untuk kemudian melaksanakan tugas-tugas yang di.
Mungkin dititipkan negara kepada kelompok kelompok tertentu.
Baik, Kang Maman, bagaimana tanggapan Anda soal kemudian dikhawatirkan kita ini dibentuk secara sengaja?
Nah, itu tentu kami tidak terima.
Sekali lagi kita ini spontan dideklarasikan karena ada kesadaran untuk terus menggerakkan.
Potensi-potensi kebangsaan kita, nilai-nilai gotong royong dan kebersamaan.
Sekali lagi, kita tidak pernah ada pesanan dibentuk dan lain sebagainya.
Ada teman-teman budayawan, seniman.
Ada beberapa tokoh ulama yang memang sudah bergerak untuk terus mengatakan bahwa kita tetap harus menjaga Indonesia ini.
Menjaga optimisme, menjaga masa depan.
Itu poin pertama.
Yang kedua, paradigmanya itu harus dirubah.
Teman-teman NGO misalnya tidak boleh hanya menjadikan pemerintah itu state atau penguasa.
Itu sebagai common enemy, sebagai musuh bersama.
Hari ini kita punya kesempatan di mana alam demokrasi kita lebih terbuka.
Itu telah berlalu.
Di mana hari ini kita bisa mengkritisi dengan gampang, konstruktif.
Kenapa kita tidak lalu melakukan itu?
Tidak ada yang ditangkap, tidak ada yang dipersekusi dan sebagainya.
Kecuali orang yang memang ingin menghancurkan negara ini.
Nah, makanya saya ingin meralat apa yang dikatakan Prof. Refli misalnya.
Kita tidak pernah nyerang.
Kami menyerang siapa pun.
Ini anak-anak muda berkumpul, merasakan kegelisahan.
Kita tidak ingin.
Kebersamaan yang harusnya kita miliki dalam menghadapi pandemi ini.
Tiba-tiba sedikit terhalangi atau tertutupi oleh kelompok-kelompok orang yang seolah-olah pemerintah tidak bekerja.
Lembaga negara tidak ada, partai politik tidak bereaksi, dan lain sebagainya.
Nah, kita harus menyamakan suara untuk Indonesia.
Walaupun kita misalnya berbeda, saling mengkritisi secara konstruktif, itu nggak ada masalah.
Apakah saya sebagai bagian dari pemerintah misalnya tidak mengkritisi pemerintah?
Komisi 8, lihat jejak online saya, pernyataan-pernyataan saya tentang reformasi birokrasi,
Tentang validasi data, tentang bagaimana banyak hal yang harus dijalankan oleh pemerintahan.
Inilah pentingnya kita untuk terus, saya setuju Kang Ujang tadi dan tentu kita setuju Prof Refli.
Bahwa demokrasi ini harus diisi oleh kekuatan kekuatan data, oleh argumen argumen fakta.
Tetapi dengan syarat kita menjaga komitmen kebangsaan kita.
Lalu kita ingin menuju ke depan secara
Saya yakin Indonesia akan bisa melewati pandemi ini dan akan bisa mengatasi resesi yang akan datang.
Satu data yang ingin saya sampaikan begitu biar buat kita semua ya.
Kalau dikatakan negara kita ini baik, demokratis, dan lain sebagainya.
Itu justru Freedom House mengatakan sejak 2016 negara kita itu turun dalam hal demokratisasi.
Sekarang kita bukan lagi negara bebas, tapi separuh bebas atau partly free.
Jadi ini penilaian yang sangat objektif. Satu.
Yang kedua, kalau tidak ada yang dipersekusi, yang tidak ada dilaporkan dan lain sebagainya, nggak betul juga.
Karena penggunaan undang-undang ITE cukup masif ya.
Kita sekarang ini kan harus hati hati kalau berada di posisi dalam tanda kutip berbeda dengan pemerintah.
Maka konsekuensinya kalau kepleset ngomong itu bisa diproses.
Itu yang saya katakan sebagai reformasi.
Silakan Kang Maman.
Bahwa ada mentalitas aparat hukum yang masih mentalitas Orde Baru.
Itu yang harus digarisbawahi.
Itulah yang menjadi kerja kami untuk kemudian menggarisbawahi.
Agar tidak ada di bagian dari kekuasaan itu yang seperti itu.
Ya, kan Karena itu division of labor. Saya setuju
Di titik ini kan kita sama.
Mari sama-sama kita kritisi penegak hukum. Oke.
Oke, saya ke Kang Ujang.
Kang Ujang, agar kami dan kita ini efektif ke depan berkolaborasi dengan caranya masing-masing.
Bergerak dengan caranya masing-masing.
Apa yang harus dilakukan oleh kedua organisasi atau gerakan?
Ini? Ya, menilai.
ya menilai secara objektif saja
Ketika pemerintah salah gitu kan, lalu tidak sesuai jalurnya.
Kalau keluar jalur ya kedua-duanya harus mengkritisi.
Jadi jangan sampai ketika pemerintah salah lalu didukung.
Ini kan menjadi persoalan.
Misalkan kayak yang lalu-lalu lah revisi undang-undang KPK.
Itu kan kalau menurut saya salah.
Kalau KPK-nya dikubur, dibunuh itu kan.
Lalu hari ini pegawainya ASN.
Asn itu kita tahu.
Birokrasi, birokrasi kita sekarang bagaimana korupnya.
Lalu isinya KPK ASN.
Ya KPK-nya dibunuh.
Oleh karena itu, ke depannya tidak ada lagi yang seperti ini gitu loh.
Nah, kami itu hadir, kita hadir untuk mendukung.
Menolak yang seperti itu.
Nah kalau ke depan gitu ada misalkan undang undang lain.
Yang tidak berpihak kepada rakyat.
Lalu misalkan kami ada dalam posisi di rakyat.
Kita yang juga posisi di rakyat.
Itu yang kita harapkan dan kita banggakan.
Tapi kalau nanti misalkan.
Kaminya ada bersama rakyat.
Kalau kitanya dalam tanda petik gitu ya.
Bersama sama anggota DPR lain.
Mendukung pemerintah juga.
Kita harus koreksi itu bersama.
Jadi mudah-mudahan ke depan.
Kami dan kita jangan dibenturkan.
Tapi bersama-sama bersinergi untuk mengkritisi pemerintah.
Karena tadi pemerintah hari ini butuh juga kritikan.
Butuh juga masukan gitu, butuh data-data argumen yang kuat.
Dari civil society yang dikatakan oleh Bang Refli Harun tadi.
Jadi kalau tadi oposisinya mandul, tumpul.
Lalu tidak ada check and balances.
Maka kekuatan rakyatlah yang harus bergerak gitu.
Mengkritisi jalannya pemerintahan begitu, Bang.
Jadi harus objektif ya.
Nah, terakhir deh ke Kang Maman dan juga Bang Refli, singkat-singkat saja.
Supaya tidak ada jurang antara kami dan kita.
Apa yang positif dari kami, Kang Maman?
Apa yang positif dari kita, Bung Refli?
Sebagai sebuah civil society.
Sekali lagi.
Konstitusi sangat menghormati kebebasan berpendapat dan berserikat.
Nah, kita akan melihat bagaimana konsistensi.
Kita berdoa aja mudah-mudahan kami tetap bergerak mengkritisi pemerintah.
Kita pun bergerak untuk melakukan edukasi, advokasi.
Termasuk kritis kepada pemerintah.
Sehingga nanti waktu yang akan menilai dan publik yang akan menilai.
Siapa yang betul-betul berjuang.
Bung Refli.
Saya kira kita bicara tentang kebaikan saja ya.
Jadi kami memperjuangkan kebaikan menurut versi dia.
Kita memperjuangkan kebaikan semua.
Jadi mudah-mudahan negeri ini bertambah baik.
Dengan banyak orang yang mau berpartisipasi dalam proses bernegara ini.
Jadi kami eksis, kita eksis, dan tidak perlu dinilai.
Apakah kemudian nanti mana yang lebih baik?
Yang paling penting adalah.
Apakah nilai-nilai yang diperjuangkan itu.
Baik bersama-sama maupun terpisah.
Itu menjadi nilai-nilai bersama yang memang untuk kebaikan bangsa ini ke depan.
Jadi itu saja saya kira.
Oke, baik. Terima kasih banyak Kang Maman, terima kasih banyak Bung Refli.
Kang Ujang, terima kasih. Kita akan tunggu ya, Kang Ujang.
Seperti apa eksistensi kami dan kita ini.
Kalau nggak kita bikin kalian ya.
Baik, terima kasih banyak Kang Ujang. Terima kasih Bapak-bapak sekalian.